Hakim dan Panitera Pengadilan Negeri Jakarta Selatan terjaring operasi tangkap tangan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Ketua KPK Agus Raharjo membenarkan tangkap tangan terhadap hakim dan panitera PN Jaksel.
Dalam OTT ini ada 6 orang yang ditangkap termasuk hakim dan panitera Pengadilan Negeri Jakarta Selatan serta seorang pengacara.
Keenam orang yang ditangkap KPK itu masih berstatus terperiksa.
KPK memiliki waktu 1 x 24 jam untuk menentukan status hukum mereka lebih lanjut.
OTT tersebut terkait penanganan perkara perdata yang sedang berlangsung di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Belum diketahui berapa jumlah uang yang ikut diamankan oleh KPK.
Kita bergabung ke gedung KPK, ada produser lapangan Irin Wardani di sana.
Irin, selamat siang. Irin, apakah sudah ada
Konfirmasi terbaru dari KPK mengenai OTT tadi malam?
Ya, selamat siang Ferdi. Hingga saat ini kami belum mendapatkan informasi lebih lanjut mengenai status dari keenam orang yang masih saat ini masih diperiksa oleh KPK.
Dari setelah peristiwa operasi tangkap tangan dini hari tadi masih.
Mereka masih diperiksa di dalam dan KPK belum memberikan informasi lebih lanjut.
Namun yang bisa saya sampaikan adalah salah satu hakim berinisial LBP terkait kasus perdata.
Yang sedang ditangani di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan pengacara yang juga turut di OTT oleh KPK sedini hari tadi itu diduga sebagai pemberi suap kepada hakim dengan inisial LBP.
Dan juga beberapa pegawai Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dari pihak KPK sendiri mengatakan memang seperti yang tadi Anda mengatakan, Ferdi katakan tadi.
Butuh waktu 1 kali 24 jam untuk menentukan status dari terperiksa keenam orang ini.
Untuk dinaikkan, apakah mereka betul-betul
Terbukti melakukan tindak pidana korupsi.
Atau ada kasus-kasus lain yang sedang mereka tangani dan butuh diperiksa lebih lanjut. Satu
24 jam ini akan diumumkan status mereka sore nanti oleh pihak KPK.
Dan kami masih menunggu konferensi pers dari pihak KPK sendiri yang biasanya akan dilakukan di sore hari, Ferdi.
Dan yang sebagai catatan bahwa yang menarik adalah Ketua KPK sendiri Agus Rahardjo kemarin siang mengatakan bahwa.
KPK sendiri sudah memberikan peringatan atau warning kepada beberapa lembaga dan juga penyelenggara atau aparat negara yang diduga melakukan tindak pidana korupsi.
Namun KPK mengakui bahwa mereka memiliki kekurangan di bagian SDM.
Dan Agus Raharjo mengatakan jika saja KPK memiliki SDM yang cukup, bisa setiap hari diadakan OTT.
Dan bisa setiap hari ada pejabat negara yang terlibat dalam operasi tangkap tangan ini.
Yang terlibat dalam tindak pidana korupsi, Ferdi.
Terima kasih Irin Wardani dari Gedung Merah Putih KPK Jakarta.
Kepala Hubungan Masyarakat Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mengatakan pihaknya hingga saat ini belum mengetahui pasti adanya hakim yang ditangkap Komisi Pemberantasan Korupsi.
Namun hingga Rabu siang memang masih ada hakim yang belum hadir.
Kepala Hubungan Masyarakat Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mengatakan, dari hasil rapat dengan Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan,
Humas Pengadilan Negeri ditugaskan mencari informasi terkait operasi tangkap tangan penyidik lembaga anti rasuah tersebut terhadap hakim dan panitera Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Belum ada keterangan resmi dari Komisi Pemberantasan Korupsi terkait operasi tangkap tangan ini.